Beginilah latihan hafalan Al-Quran yang diterapkan Pondok Pesantren Hamalatul Al-Quran.
Yang ada di Desa Jogoroto, Kecamatan Jogoroto, Jombang, Jawa Timur, Kamis siang.
Seluruh santri tampak melantunkan Al-Quran secara massal.
Mereka sedang menyelesaikan murokobah bacaan khataman Al-Quran mingguan yang ditargetkan pengasuh.
Pesantren hafalan Al-Quran yang diasuh oleh Kiai Haji Ainul Yakin ini memang spesialis mencetak hafiz dalam kurun waktu cepat.
Banyak santri sudah bisa lulus dalam waktu kurang dari 6 bulan.
Bahkan cucu wakil presiden lulus kurang dari 5 bulan.
Moh Muhdlor, salah satu santri yang berhasil menyelesaikan hafalan dalam kurun waktu 6 bulan.
Santri asal Sidoarjo ini mengaku enjoy bisa menempuh pendidikan di pesantren ini.
Dengan metode pembiasaan.
Dirinya bisa mengikuti seluruh program dengan mudah dan senang.
Sudah berapa lama mondok di sini?
Sudah berapa juz yang di?
Berapa lama bisa menghafalkan
Kurang lebih 6 bulan.
Bagaimana caranya bisa cepat menghafal?
Setiap harinya mengikuti kegiatan dengan sportif, dengan baik.
Setorannya berapa banyak?
Setorannya setiap harinya itu bisa seperempat, kalau nggak 4 halaman.
Sementara pengasuh pesantren Kiai Haji Ainul Yakin mengaku.
Kurikulum pembiasaan dilakukan dalam lingkungan pesantren miliknya.
Setiap hari anak-anak dibiasakan mengenal Al-Quran.
Selain harus merokobah membaca satu hari 5 juz,
Anak-anak juga wajib mengikuti sholat tahajud dan duha.
Dengan pembacaan setengah juz.
Dengan pola ini, anak-anak lebih akrab dan mengenal seluruh bacaan kitab suci.
Konsep habituasi atau pembiasaan lingkungan ini.
Ternyata berhasil melahirkan santri penghafal Al-Quran.
Yai Hasyim itu tahajudnya istiqomah setiap malam satu juz dan setiap bulan khatam.
Oleh karena itu, karena hal ini menghasilkan sesuatu yang sangat istimewa.
Maka di Hamalatul Quran.
Kita jadikan kurikulum wajib semua santri jamaah tahajud dengan makro setengah juz.
Dan di setiap 2 bulan khatam.
Yang didukung oleh duha berjamaah, begitu juga makroknya setengah juz.
Dan muraqabah itu adalah aurat fami bisaukin, amaliyah para sahabat di setiap hari.
Sang pengasuh memastikan pendirian pesantren ini lahir karena banyaknya peminat penghafal Al-Quran namun kesulitan biaya.
Pesantren yang didirikan tahun 2011 ini kini sudah memiliki ribuan santri yang tersebar di sejumlah daerah.
Seluruh santri bisa mengikuti pendidikan secara gratis tanpa biaya. Sutomo Raharjo, Jombang, Jawa Timur.